Felis Kirana Auria baru berusia 8 tahun, namun kemahirannya bermain piano sangat menakjubkan.
Pianis cilik asal Jember ini baru belajar piano 2 tahun dan langsung berprestasi menyabat berbagai gelar juara.
Selain Felis, Melissa Catherine juga gemar bermain piano. Ia lebih menyukai lagu Indonesia.
Kegemarannya memainkan lagu Indonesia ini mengantarkannya meraih juara dan berhak tampil di Amerika.
Bersama tiga rekannya, dua bocah ini berhasil meraih berbagai prestasi bermain piano.
Gelar juara dan medali menjadi langganan sekolah musik yang diasuh oleh Seini Deborah.
Selama 6 bulan terakhir, mereka kembali bersiap untuk memberikan
Penampilan terbaik pada konser di negeri Paman Sam.
Rencananya mereka juga akan tampil pada acara konser para juara di gedung konser tingkat dunia di Amerika.
Dan konser silaturahmi dengan Konsulat Jenderal Republik Indonesia dan masyarakat Indonesia di New York pada tanggal 14.
Dan 16 Desember.
Desember 2019. Ya, senang sih, ya terlihat mustahil tapi ya kepilih.
Lagu apa yang nanti dibawakan di sana?
Di Carnegie Hall memainkan lagu Gimaya Samudra by
Susi Kamal, Indonesian Composer.
Setelah itu nanti kita ada kesempatan untuk tampil di KJRI pada tanggal 16 Desember.
Nanti kita akan mainkan lagu Ambilkan Bulanku.
Kami berusaha menyiapkan yang terbaik.
Jadi anak-anak ini dalam rangka persiapan menuju ke Amerika, mereka melakukan latihan setiap hari.
Mereka berkumpul untuk memberikan nama Indonesia yang terbaik di negara Amerika.
Yang mana mereka nantinya akan mewakili Indonesia untuk tampil di gedung Konsulat Jenderal Republik Indonesia yang berada di New York City.
Diharapkan dengan prestasi ini, pianis-pianis muda asal Surabaya ini bisa mengharumkan nama Indonesia di dunia musik internasional.
Tidak hanya dari lomba ajang pencarian bakat.